Dan kalah sama yang ada di tubuh gitu.
Hingga berapa lama akhirnya bisa menjadi WNI dan bermain kemudian untuk timnas?
Ternyata juga masih tidak mudah. Jadi banyak.
Kadang lausenya mungkin yang nggak terima, lausenya kan emang orang Chinese banget kan.
Hasil report daripada software yang mereka punya, ngetes semua tadi, hasilnya sangat baik.
Karena ini kan untuk kebaikan publik yang ada di daerahnya kan.
Soalnya latihan terus ibaratnya gak dapet minute play banyak, terus pindah tim akhirnya bisa perform kan ya perasaan siapa sih yang gak seneng gitu kan.
My responsibility is to monitor that the decisions taken, that is
Salah satunya adalah karena ketakutan pada pihak lain.
Pertimbangkan di samping dari aspek.
Karena mereka akan dengan dada terbuka.